Polisi memastikan kasus ribuan kartu tanda penduduk atau KTP yang tercecer di Jalan Salabenda, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Murni kelalaian, tidak ada indikasi sabotase atau tindak kriminal.
Polres Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat mengamankan ribuan kartu tanda penduduk elektronik.
Kementerian Dalam Negeri mengklaim KTP tersebut merupakan barang rusak yang tidak berfungsi.
Lantaran kesalahan input data dan cacat fisik kartu.
Menurut polisi, tumpukan KTP yang tercecer di jalan ini murni insiden jatuh tanpa upaya sabotase maupun indikasi kriminal lain.
Bahwa benar pada 26 Mei 2018 telah dilaksanakan kegiatan pemindahan barang-barang inventaris Ditjen Dukcapil Kemendagri.
Termasuk KTP yang dimaksud pada.
Foto viral yaitu KTP yang reject dan atau rusak yang tidak dapat digunakan lagi.
Pemindahan barang inventaris tersebut dilengkapi juga dengan dokumen-dokumen surat jalan dan perpindahan tersebut adalah resmi.
Mendagri mengaku mekanisme pemindahan barang bekas itu tidak sesuai prosedur.
Alasannya, pemindahan barang bekas khusus KTP seharusnya menggunakan truk box tertutup.
selain itu ktp juga menggunakan truk box tertutup
Selain itu, dua dus KTP rusak itu merupakan sisa barang reject yang tertinggal.
Sehingga dibawa bersama tumpukan meja dan kursi menggunakan truk terpal biasa.
SOP untuk pengiriman KTP-el seharusnya dengan mobil tertutup.
Itu sudah menjadi protap baik KTP-el bahan, KTP-el jadi maupun KTP-el rusak.
Nah, ini ada sedikit kekurang rapihan di dalam bekerja karena teman-teman tampaknya ingin yang penting cepat.
Usai viral di media sosial, Kemendagri dan Polres Bogor langsung melakukan pemotongan barang bukti KTP.
Untuk kemudian dimusnahkan.
Muhammad Juanda, Bogor.
Wakil Ketua DPR Agus Hermanto meminta aparat penegak hukum mengusut tuntas kasus KTP yang tercecer di Bogor.
Semua pihak harus mengawasi pengusutan kasus sehingga tidak menimbulkan kegaduhan pada tahun politik.
Agus mengatakan pemerintah dalam hari ini penegak hukum dan Kementerian Dalam Negeri harus menyelidiki.
Peristiwa tercecernya ribuan KTP di Jalan Raya Selabenda, Semplak, Bogor, minggu kemarin.
Ia menyebut peristiwa ini rentan menimbulkan kegaduhan politik karena terjadi menjelang pemilihan kepala daerah serentak pada bulan Juni nanti.
Agus menambahkan KTP yang tercecer juga harus diamankan sebagai barang bukti dan tidak dimusnahkan sampai penyelidikan kasus tuntas.
harus diselidiki itu tentunya alat penegak hukum dalam hal ini aparat penegak hukum harus betul betul diselidiki
Itu tentunya alat penegak hukum, dalam hal ini aparat penegak hukum harus betul-betul concern.
Untuk melihat dengan jelas bahwa sebenarnya kenapa bisa ada KTP ini.
Kan bisa saja ini ada kecurigaan bagi tentunya untuk melaksanakan pilkada, pemilu, dan lain sebagainya.
Ini kan bisa dalam artian mengguncangkan daripada permasalahan-permasalahan yang ada.